Kalau misalnya Koswara udah banyak duitnya, udah bisa sejahterain keluarga, udah bisa bahagian istri, itu lain acara. Ceng, emang mau ada acara apa, Ceng?
Apa tadi, Kum?
Lain kali Kang Maman mah nggak usah diajak kerja lagi, Kang.
Moal sob, kapok saya juga.
Dia mah nutup pintu rezekinya sendiri.
Makasih ya, Sob.
Hehehe, sama-sama tuh Kang.
Yaudah, saya jalan dulu ya, Kang.
Salam sama Pak Ustadz ya.
Pak, ciloknya basi.
Kamu kan sudah bisa naik sepeda.
Sebenarnya untuk kamu bisa naik motor mah gampang, Doi.
Kum, saya ini mau belajar motor, bukan mau belajar sepeda.
Ya beda atukum.
Motor sama sepeda.
Bentuknya berbeda, tapi cara mengendarainya sama.
Kamu ngejelasinnya yang bener atukum.
Doi, kalau orang lain pasti udah pada jelas.
Karena kamu melehoi, jadi kamu gak pernah jelas.
Doi, kalau sepeda itu dikayuh, kalau motor digas.
Kok kamu ketawa sih?
hundred sekarang sih ga

emang pierwsiran kan tanpa gampang dikepirin
aku pengen kumpulin ide lu ies

Allahu.
ini modal dia youog software kan pun

Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mulai besok, dokter puskesmas resmi tinggal di Ciraos.
Bakal ada yang sakit-sakitan terus nih.
Betul nggak, Ceng?
Gak apa-apa tuh, Ceng.
Kan kalau kamu sakit ada bu dokter.
Bagi yang merasa laki-laki.
Besok harap datang bantu-bantu.
Jangan cuma ramai kalau ada urusan makan gratis.
Bantu-bantu orang juga.
Besok tidak ada makanan.
Karena tidak ada dananya.
Kalau mau belajar motor.
Pokoknya jangan belajar sama Aceng.
Udah lama nggak naik motor dia.
Si Koswara kenapa tidak sholat berjamaah di musolanya?
Kan si Engkom lagi di rumah ibunya.
Sudah berangkat sih?
Lagian saya teh juga aneh sama si Koswara.
Istri mau berangkat ke luar negeri.
Biar lebih sejahtera.
Biar punya duit.
Eh, nggak dikasih, nggak diizinin.
Kalau misalnya Koswara udah banyak duitnya.
Udah bisa sejahterain keluarga.
Udah bisa bahagiain istri.
Itu lain acara.
Emang mau ada acara apa, Ceng?
Apa tadi, Kum?
Namanya orang kan pasti punya pendirian berbeda-beda.
Koswara sendiri yang beda dari kita-kita, Kum.
Jangan lupa tuh.
Saya juga gak mau sama kayak kamu, Dang.
Ini siapa nih?
Siapa nih yang dikangenin sama istrinya nih?
Iko atau EM yang kangen nih?
Siapa yang dikangenin sama istrinya?
Ayo kalau nggak mau sweet.
Lagi belajar apa?
Buku pelajaran buat besok udah disiapin belum?
Udah, Pak, ini udah Denny siapin.
Yaudah, nanti Bapak siapin ya.
Nanti juga Bapak serikain.
Sok, belajar lagi.
Ibu mah tidak keberatan kamu tinggal di sini.
Rumah ibu kan rumah kamu juga.
Cuma ibu bingung, kamu mesti tidur di mana?
Apa tidak sebaiknya kamu pulang saja ke rumah kamu?
Malu atuh, Bu.
Kamu tidak bisa harapkan Koswara menjemput kamu.
Kan kamu juga yang kabur.
Lagian itu juga si Koswara.
Kenapa tidak ngizinin kamu ke luar negeri?
Orang mah malah berlomba-lomba.
Dia mah malah tidak ngizinin kamu.
Kamu tidur di kamar ibu.
Harus mami atuh, masa ibu sudah kuno kali.
Kan sekarang teh kita sudah kaya.
Harus ganti mami.
Kayak keluarganya si Aceng.
Ah, terserah Akang aja tuh.
Eh, temennya papi itu mami.
Masuk atau belum?